Atau 28,4 juta orang penduduk Jabodetabek.
Akan melakukan perjalanan di masa mudik Lebaran tahun 2024.
Atau 28,4 juta orang penduduk Jabodetabek.
Akan melakukan perjalanan di masa mudik Lebaran tahun 2024.
Hal ini mengindikasikan bahwa terdapat kecenderungan peningkatan minat masyarakat.
Untuk melakukan perjalanan mudik Lebaran di tahun 2004.
Dan jika dibandingkan tahun 2023 sebesar 45,8% atau 123 juta orang.
Terjadi lonjakan perjalanan masyarakat pada masa angkutan Lebaran 2004.
Kementerian Perhubungan melakukan persiapan baik secara operasional.
Maupun kebijakan dalam pengendalian, pengaturan transportasi.
Dan penanganan secara komprehensif bersama instansi.
kementerian dan pemerintah pusat, Polri, pemerintah daerah, BUMN, dan pihak swasta.
Adalah Kementerian Perhubungan, Korlantas, Kementerian PUPR.
Dengan menerbitkan SKB tentang pengaturan lalu lintas.
Dan serta penyeberangan selama masa arus mudik dan arus balik angkutan Lebaran.
tanggal 5 Maret 2024. Dan SKB tersebut memuat pengaturan pembatasan operasional angkutan barang.
2024.
Kementerian Perhubungan juga telah melaksanakan inspeksi keselamatan remcek pada sarana transportasi darat, laut, udara, kereta api.
Kami juga terus meningkatkan sosialisasi kepada masyarakat terkait kebijakan pengaturan transportasi pada masa angkutan Lebaran 2004 dan meningkatkan kedisiplinan berlalu lintas.
Tahun ini Kementerian Perhubungan juga kembali menyelenggarakan angkutan mudik gratis pada Lebaran 2025.
Hal ini dilakukan untuk mengantisipasi lonjakan masyarakat yang ingin mudik.
Dan hari ini juga kami nyatakan bahwa kami mengkoordinasikan beberapa instansi yang akan melakukan penyediaan angkutan mudik ini.
Dan ini terjadi ada terutama.
Berkaitan dengan sepeda motor dan program mudik ini melalui darat, laut, kereta api, dan juga beberapa titik simpul transportasi.
Pada masa angkutan Lebaran 2024, kami meluncurkan tagline Mudik Ceria Penuh Makna.
Dengan infrastruktur yang sudah terbangun dan kerja antara kementerian dan lembaga.
Maka diharapkan akan terbangun mudik.
Yang selamat, aman, nyaman, serta terwujud mudik ceria dan penuh cerita bermakna.
Rekan-rekan media yang berbahagia, saya sudah berkoordinasi dengan Menko PMK.
Selaku koordinator lintas kementerian, yaitu Kementerian Perhubungan, TNI, Polri, PUPR, Kementerian BUMN,
Kementerian Kesehatan, Kementerian Ketenagakerjaan, Basarnas, dan BMKG.
Lagi untuk segera melakukan rapat koordinasi.
Guna mengkoordinasikan pekerjaan-pekerjaan yang harus dikoordinasikan.
Sehingga dapat mencapai tagline mudik ceria penuh makna.
Hal ini tentu selalu sesuai dengan diarahkan Bapak Presiden bahwa pemerintah harus melayani dengan baik.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.